Selamat siang, teman-teman. Terima kasih atas.
Kami menyampaikan bahwa pada konferensi pers.
terima kasih atas kehadirannya pada hari ini
Selain itu, pertanyaan hanya dibatasi untuk kegiatan pada hari ini, itu saja. Dan nanti akan dibatasi oleh Bapak Direktur Media. Terima kasih atas kerjasamanya. Cek, cek.
Sudah siap? Kita akan mulai kalau teman-teman sudah siap ya.
Salah satu bentuknya adalah hari ini.
Sebagai jawaban bahwa kita bersepakat.
Membentuk task force atau satgas.
Transformasi sepak bola.
28 nanti kan ada tonggak pertama memastikan keamanan sepak bola.
Itu juga action plan-nya.
Tentu setelah ini kita langsung melakukan langkah-langkah.
Sesuai dengan tupoksi masing-masing.
Karena beliau-beliau kan belum kembali juga.
Ini tadi hanya membentuk Satgas, Task Force 7.
Setelah itu kita lakukan action plan sesuai dengan tugas.
Tentunya pendampingan dari FIFA.
Kita sudah sepakat tadi dalam pertemuan rapat.
Dari pagi hari.
Kemudian tanggal 7.
Pertemuan antara FIFA.
Pipa dan AFC yang.
Insya Allah kami akan berangkat ke Kuala Lumpur.
Yaitu rapat koordinasi.